Terima kasih Anda masih bersama kami. Sidang lanjutan kasus karantina kesehatan kerumunan warga di Petamburan dan Megamendung.
Dengan terdakwa Muhammad Rizik Syihab kembali digelar.
Agenda sidang kali ini adalah pemeriksaan saksi yang meringankan terdakwa.
Saksi yang dihadirkan terdakwa adalah mantan Ketua Umum Persaudaraan Alumni 212, Slamet Ma'arif.
Serta mantan Ketua Umum FPI Sobri Lubis.
Selain itu, kuasa hukum Rizik Syihab juga menghadirkan saksi ahli pidana dan teori pidana.
Dalam kesaksiannya, para saksi menyatakan terdakwa sering memberi arahan terkait penanganan pandemi COVID-19.
Dan penerapan protokol kesehatan.
Dengan kesaksian ini, pihak kuasa hukum berharap agar bisa menjadi pertimbangan objektif hakim dalam memutus perkara tersebut.
Membuktikan, menegaskan fakta-fakta yang ada gitu kan, sehingga membuat terang benderang, kemudian tidak satu arah aja dari pihak jaksa gitu kan, tapi juga dari kita ada keterangan lain dan ada penjelasan atau kesaksian lain.
Kemudian meringankan atau tidak, mudah-mudahan itu jadi bahan untuk objektivitas dari majelis hakim yang terhormat.
Kalau dari saksi fakta yang dua tadi kita apresiasi dan berterima kasih.
Tanggapan dari jaksa juga bagus, maksudnya menggalinya juga objektif, kita berterima kasih.